Bagaimana Anda menyikapi angka ini?
Sebenarnya tinggal maintenance saja.
Sistem maintenance kita adalah yang mereka selalu kontak dengan saya media sosial.
Pak Ganjar ini begitu, ini begini.
Yang kedua, memang kami menjelaskan atas beberapa pertanyaan yang ada.
Apalagi di dalam proses kampanye ini pasti agak sensitif.
Mereka kan rata-rata pengen instant. Mereka direspon langsung.
Maka yang bisa direspon langsung, karena saya cuti, saya teruskan kepada sistem yang bekerja dinas.
Dinas merespon karena sistem sudah berjalan.
Apakah bencana alam, apakah masalah sosial.
Apakah masalah pertanian, pendidikan, dan seterusnya.
Tapi seandainya ini masih berbasis program, biasanya saya kampanye.
Nih, Provinsi Jawa Tengah lagi musrenbang loh, Anda ikut.
Silakan datang langsung kalau yang elektronik menggunakan @BappedaJateng.
Saya kasih alamat saja agar mereka bisa komunikasi.
Ini kan posisinya luar biasa nih.
Tapi isu isu yang terkait dengan masalah masalah laten seperti kemiskinan dan lain sebagainya ternyata masih ada di Jawa Tengah.
Oh, masih. Masih.
Dan itulah yang didiskusikan oleh publik.
Dan itu alasannya kenapa Ganjar harus 5 tahun lagi.
5 tahun tidak cukup untuk menyelesaikan itu?
Tidak ada yang cukup, even 10 tahun.
Even dia dikasih berapa tahun.
Mari kita belajar dari banyak orang yang sudah mengerjakan ini.
Benar nggak nih Jawa Tengah merupakan provinsi termiskin kedua di Indonesia?
Termiskin kedua di Indonesia.
Sudah sangat lama posisi ini harus didobrak.
Jadi angka
Itu tentu akan naik turun.
Ada ekonomi makronya, ada turunnya.
Biasanya suka angka data itu mereka akan berdiskusi dari pengamat, dari ini.
Tapi kalau masyarakat yang akan dibicarakan, apa sih yang realistik yang bisa kita dapat begitu?
Apakah kami bisa mendapatkan pekerjaan gampang?
Apakah bisa mendapatkan akses modal gampang?
Apakah kami bisa dikasih pertolongan ketika kami tidak bisa berbuat apa pun?
Mohon maaf kami penyandang disabilitas.
Kami sudah tua.
Dan kami tidak bisa kerja.
Yang persoalannya mesti diselesaikan.
Dan posisi itu sebenarnya posisi yang menjadi angka agregat dari seluruh kabupaten kota.
Maka saya menghormati betul bagaimana jerih payah para bupati wali kota.
Yang mereka punya greget gitu ya, punya greget.
Nah, tinggal 15 kabupaten kota ini yang kita minta untuk kita bantu mereka.
Masalahnya di mana itu soal kemiskinan Jawa Tengah itu?
Ada satu masalah data.
Dua, soal politik anggaran yang diterapkan.
Tiga, soal disiplin saja, bagaimana treatment itu bisa dikawal sampai terakhir.
Data itu siapa sebenarnya yang miskin?
Siapa sih sebenarnya miskin?
Yang miskin itu butuhnya apa sih?
Mereka berada pada desil yang mana.
Desil pertama, kedua, ketiga.
Kalau ukuran Jawa Tengah apa? Yang 1 dolar apa 2 dolar?
Yang standarnya Jawa Tengah.
Standarnya nasional, bukan Jawa Tengah. Jadi standarnya nasional.
Maka ketika kemudian kita akan melakukan treatment itu.
standarnya nasional harus dipakai
Suka tidak suka, mau tidak mau.
Itulah kenapa apa sih program penanggulangan kemiskinan rumah tidak layak huni.
Kita hajar yuk rumah tidak layak huni.
Karena ada 1,6 juta rumah tidak layak huni.
Maka bagaimana kita mengakselerasi ini?
Maka resources, sumber daya keuangannya harus ditambah.
Cukup nggak dengan APBN, APBD provinsi, APBD kabupaten kota?
Nggak cukup kan?
Mari kita cari yang lain.
Sekarang kita gerakkan, kita masukkan.
Itu cara mengakselerasi saja.
Yang berikutnya apa?
Pelatihan untuk mereka agar knowledge dan skillnya bagus.
Dan pendampingan sampai mereka bisa lolos untuk hidup mandiri.
Soal politik anggaran itu di mana salahnya?
Politik anggaran sebenarnya kalau istilahnya Pak Presiden mesti fokus kan.
Nah, refocusing ini mesti dilakukan.
Nah, biasanya yang memang butuh waktu adalah negosiasi dengan dewan.
kalau kemudian lima belas kali
15 kabupaten kota di Jawa Tengah masih miskin.
Bisa nggak seluruh bantuan keuangan kita prioritaskan kepada 15 kabupaten kota?
Karena konstituen saya ada juga di daerah hijau dan di daerah kuning.
Maka inilah yang mesti didesakkan dan publik harus tahu.
Publik harus tahu.
Nah, kalau kemudian publik harus tahu, maka harus ada political pressure dari publik.
Maka kenapa saya mendisclose semuanya itu?
Agar kemudian publik tahu.
Dan awareness dari para pengambil keputusan baik eksekutif maupun legislatif mesti sama.
Itu yang tidak mudah.
Kenapa tidak mudah?
Nggak susah ketemunya?
Negosiasi politik kan tidak gampang.
Kecuali kemudian kita sepakat untuk memvoting.
Tapi saya bisa memahami karena politisi yang ada di
Direktif aja gubernur gitu nggak bisa?
Direktif gubernur kan putusannya kalau anggaran dengan DPR.
Maka ada beberapa hal yang sifatnya saya kunci.
Ini yang bikin ekonomi lambat, jalannya rusak semuanya.
Maka saya lobby teman-teman DPR.
Nah, inilah yang kemudian bisa membangkitkan semangat untuk bisa fokus pada skala prioritas.
Nah, kalau misalnya kita bicara kemiskinan.
Apakah kemudian 15 kabupaten kota yang di.
Kabupaten yang teridentifikasi.
Mereka nggak punya sumber daya atau masyarakatnya tidak terlatih, tidak terdidik atau apa?
Hampir semuanya itu ada.
Yang paling rendah deh contohnya.
Kalau paling rendah itu biasanya politik anggarannya saja.
Karena tidak fokus.
Untuk mengatakan, eh Kabupaten A, you fokus mau nggak?
Sorry Pak, prioritas kita beda.
Dan itu tidak bisa memaksa karena otonomi daerah?
karena otonomi daerah
dan kita tidak bisa sepenuhnya
Dan kita tidak bisa seperti itu.
Maka yang bisa dilakukan apa?
Membuat pola yang saya biasanya mendatangi mereka.
Tolong ya Pak ya.
Ini diprioritaskan.
Ketika kemudian anggarannya dibutuhkan besar dan biasanya yang menyita alokasi anggaran besar adalah infrastruktur.
Kabupaten Temanggung membangun rumah sakit, dia pinjem bank.
Sehingga tidak lagi hanya mengandalkan.
Grobogan sama Sragen untuk membangun jalan dia pinjem bank.
Atau keberanian Kabupaten Pekalongan yang hari ini dia ngevlog dan menyampaikan.
Saya anggarkan 100 sekian miliar untuk perbaikan jalan.
Nah, para bupati, wali kota yang sudah punya kesadaran seperti ini akan mempercepat.
Tapi yang masih susi, mohon maaf.
Mohon maaf, Bu Susi ini tidak ada.
Dia asik sendiri dengan caranya dan seolah olah dia akan merasa oke.
Maka biasanya seperti ini sulit.
Nah, ada beberapa kawan-kawan yang kalau diajak komunikasi sulit.
Ya cuma satu dua saja.
Nah sekarang ketika kita dorong dengan fakta fakta yang diberikan oleh masyarakat seperti itu.
Alhamdulillah komunikasi sekarang menjadi baik.
Karena itu mungkin Pak Gubernur lebih suka turun ke bawah sehingga yang disebut ada people pressure itu ya?
Ya, karena kalau kemudian kita ketemu, biasanya saya ngobrol sama bupati, terus kemudian saya punya data dari medsos.
Ada laporan, saya kompilasi jadi satu.
Pak Bupati, Ibu Bupati, mohon maaf, saya harus akan menyampaikan ini kepada masyarakat, mohon nanti kita kerjakan bersama-sama.
Kalau duit Anda kurang, saya punya bantuan keuangan, bantuan keuangan bisa saya berikan, tapi boleh fokus ke sini nggak?
Nah, itu kesepakatan membangun pendidikan politik langsung di depan masyarakat.
Ketika masyarakat mengatakan setuju, baik ya, besok akan kita catat.
Itu saya catat betul.
Nanti pada saat musrenbang seperti ini saya mengingatkan.
Itu proses politik yang tidak gampang.
Tidak cukup 5 tahun apalagi apa tidak cukup 10 tahun apalagi 5 tahun.
Mas, Kendeng bagaimana kabarnya?